Meningkatnya angka penyebaran COVID-19 beberapa hari terakhir.
Membuat tingkat keterisian tempat tidur atau bed occupancy rate di rumah sakit di Jakarta.
Melonjak hingga mencapai 54%.
Kasus Omikron hingga Jumat tercatat 2.525 kasus.
Meski begitu, PTM 100% di Jakarta akan tetap dilakukan dengan evaluasi berjenjang.
Hal tersebut disampaikan Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Saat ditemui di Gedung Balai Kota DKI Jakarta pada Jumat malam.
Terkait penambahan kasus Omikron.
Pemprov DKI mencatat terjadi peningkatan kasus transmisi lokal secara signifikan.
Dengan rincian kasus impor 55,4%.
Sementara kasus lokal 45,6%.
Riza menambahkan meski pada umumnya varian baru Omikron tak memiliki gejala.
Warga diminta agar tak menganggap remeh varian tersebut.
Dan tetap menerapkan protokol kesehatan.
Bornya 54%.
ICU naik nih dari 45 ke 5% nih, perhatian nih.
Dari 4.222 jadi 2.200.
ICU-nya dari 629 jadi 100.
Jadi 18% naik.
Sekalipun ini tidak umumnya tidak ada gejala ya.
Tapi tetap jangan dianggap enteng.
Ini perhatian lagi.
kasus importnya seribu tiga ratus tujuh puluh tiga
Sama juga 50.
Kasus transmisi lokalnya itu mana? Itu 1.152 sama dengan 45,6%.
Penekanan saya mohon diperhatikan.
Ada peningkatan signifikan transmisi lokal.